Menteri Pertanian RI Syahrul Yasin Limpo menjamin ketersediaan daging sapi cukup untuk memenuhi kebutuhan masyarakat saat ini.
Bahkan pasokan daging dan sapi hidup menurut hitungan dari Kementerian Pertanian cukup untuk memenuhi kebutuhan bulan Maret hingga Mei.
Sehingga kebutuhan daging Ramadan dan Lebaran tahun 2022 dipastikan cukup.
Rabu siang, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo memeriksa stok dan ketersediaan daging sapi beku yang berlokasi di gudang PT Indoguna Utama Duren Sawit, Jakarta Timur.
Setidaknya, dua gudang penyimpanan atau cold storage diperiksa Limpo untuk memastikan akurasi data kuantitas maupun kualitas daging sapi beku.
Hari ini ada dua tempat yang saya coba kunjungi sesuai petunjuk Bapak Presiden untuk melakukan.
Validasi data kita bahwa sebenarnya ketersediaan daging dan sapi secara hitung-hitungan cukup gitu.
Bahkan sampai Maret, April, Mei, kita punya overstock daging yang cukup.
Baik sapi bakalan yang tadi kita lihat di Tangerang maupun katakanlah sapi-sapi pedaging yang memang sudah tersedia.
Ya.
Direktur sekaligus pemilik PT Indoguna Utama, Juard Effendi mengatakan, pihaknya saat ini menyediakan daging yang dapat dibeli masyarakat dengan harga Rp80.000 per kilogram dalam keadaan beku.
Dengan stok daging di cold storage sebesar 18.000 ton, Effendi menambahkan pihaknya siap jika diminta pemerintah melakukan operasi pasar.
Daging masih bisa dibeli dengan harga Rp80.000 per kilo.
Jadi kalau mau harga yang murah ya beli di toko tani.
Kalau pedagang di pasar kami tidak berani mencampuri karena mereka punya porsi sendiri.
Dan kebanyakan mereka itu menjual itu mereka katakan fresh ya.
Berdasarkan pendataan dan verifikasi per 2 Maret 2022.
Kementerian Pertanian mencatat daging sapi dan kerbau bulan Maret hingga Mei 2022 tersedia sebanyak 235.091 ton.
Dengan kebutuhan masyarakat sebesar 202.937 ton, artinya ketersediaan daging untuk kebutuhan nasional masih surplus sebanyak 31.153 ton.
Apabila dirinci, ketersediaan tersebut berasal dari produksi daging sapi dan kerbau lokal sebesar 80.268 ton.
Sapi bakalan impor siap potong sejumlah 27.500 ton dan daging beku impor sejumlah 95.214 ton.